Ada rencana mau bikin Twitter dalam 1-2 hari ini?
Twitter saya itu hilang 2 hari sebelum pelantikan.
Nah, saya berpikir mungkin ada 1,3 juta follower saya dipinjam oleh hacker itu.
Untuk membantu pengamanan di DPR.
Karena Nyai Roro Kidul nggak bawa pasukan.
Mestinya setelah dilantik balikin ke saya dong.
Jadi coba kasih tahu tuh, balik. Oke.